Kamu lagi bete ya, cuy?
Minum es dawet aku, cuy.
Ngilangin semua kebetean kamu, cuy.
Malah tambah bete tahu.
Jangan marah dong, cuy.
Aku kan baru tahu.
Katanya mau pulang.
Ngapa belok di situ?
Kamu lagi bete, Pur?
Makanya lu gak usah nanya.
Att kemarin dari Bandung.
Ini merek baru, Ate.
Kamu senang yang pedas-pedas.
Gimana? Pedes nggak?
Ih, nggak pedes ate.
Ini mah biasa aja.
Ini mah pedes pisan atuh.
Pedes.
Ini mah biasa aja.
Ya.
Aku nggak ke mana-mana kok, Beb.
Besok. Ih.
kok mendadak banget sih
Banget sih.
Aku nggak bisa kalau dadakan gitu.
Kamu nyari yang lain aja.
Mau diantar? Boleh, Kakak.
Ayo.
Ih, apaan sih?
Rika, Sabtu besok kamu ada acara nggak?
Besok Rika giliran kerja Sabtu, Kakak.
Ada acara kondangan.
Tapi gue belum tahu mau ngajak siapa.
Kakak Pur udah minta tolong kakak Ani.
Udah, tapi Ani nggak bisa, katanya terlalu mendadak.
Walah, maaf Kakak Pur.
Rika juga gak bisa nemenin kamu.
Maaf.
kakak pur kakaknya
Nih, kasih ya, Tisna.
Masa duitnya
kakak pur kakaknya
Neng.
kakak pur kakaknya
Kalau nggak mau.
Ih.
Mau atuh.
oke kalau gak mau
ih mau atuh
Gua kagak main ke rumah lu.
Iya. Kalau begitu sekarang aja deh.
Gue punya batu bagus deh.
Be, Pak.
Kebetulan gue mau balik bareng ya.
Mari Pak Haji.
Lah, katanya mau ke rumah gue.
Gak jadi nggak batu cincin gua dong.
loh dulu tuh mah
Ini buat Bang Ojak.
Bang Ojak kagak mau dibayar sama kerupuk.
Ih, ini bukan kerupuk.
Ya apalagi dibayar sama keripik pedes.
Ih, ini aku ngasih buat Bang Ojak.
Ini baru ongkosnya.
Itu Bang Ojak mau.
Lah, katanya si Tati cemburu sama si Ojak.
Biasa, cuma salah paham doang.
Makanya jadi laki jangan genit.
Biar kagak jadi bahan cemburuan bini.
Kamu lagi bete ya, cuy?
Minum es dawet aku, cuy.
Ngilangin semua kebetean kamu, cuy.
Malah tambah bete tahu.
Jangan marah dong, cuy.
Aku kan baru tahu.
Lah, katanya mau pulang.
ngapa belok di situ
Be.
Mau ke rumahnya Po Eni.
Biasa, urusan perempuan.
Assalamualaikum, Kakak Ani.
Nggak usah, Kakak.
Rika cuma mau bayar yang kemarin kok, Kakak.
Beli lagi dong, Mbak Rika.
Ngutang juga gak apa-apa kok.
Nanti lagi ya kakak.
Kalau Rika udah gajian.
Tadi Kakak Pur minta tolong ke Rika.
Tapi Rika besoknya kerja, Kakak.
Kalau Rika nggak kerja, Rika pasti mau nemenin Kakak Pur ke undangan.
Soalnya yang besok nikah itu mantannya kakak Pur.
Kan kasian ya kakak.
Kalau Kakak Pur cuma datang sendirian.
Cuy, gimana kalau besok aku aja yang nemenin kamu kondangan?
Mendingan gue gak dateng.
Ani mau nemenin gue kondangan.

tidak pernah lagi